Juragan Ali mulai kurang waras ya? Iya. Ini pasti gara-gara dia nafsu cari duit. Jadi kan.
Seperti itu. Iya, ada-ada aja ya. Aduh, Apa ini? Ini Pak Haji. Lihat Pak Haji, Juragan Ali kayak orang stres. Joget-joget.
Jangan diketawakan. Maaf, Pak Haji. Insya Allah ini nggak bisa dibiarkan ini.
Baik, alhamdulillah, alhamdulillah sehat. Gimana, mana sehat?
Waduh, lagi sibuk. Biasa, lagi ngurusin sawah. Ini ada yang bisa saya bantu kagak?
Terima kasih, terima kasih. Kebetulan udah selesai. Terima kasih sekali. Tapi Pak Haji ngomong-ngomong.
Ini lihat udah pada kuning, Pak Haji. Dikit lagi panen. Insya Allah, insya Allah, mudah-mudahan. Iya. Bantu doanya.
Terima kasih, kebetulan saya bawa dari rumah. Bentar ya.
Nih, dibekalin sama istri. Pak.
Makanya jangan suka nolak rezeki.
Memang nggak boleh nolak.
Enggak. Saya udah minum tadi.
Pak Haji, Pak Haji kenapa Pak Haji?
Ya, dia pingsan.
Dul, dul, dul, angkat dul.
Ah, pulas dia.
Ini berapa nih Pak Haji?
Ini dia sorban pembawa rejeki.
Makanya ini sorban ntar aneh simpen di tempat yang spesial.
Sorban ini nggak bakalan berkhasiat kalau disimpan.
Ah, betul juragan.
Buktinya aja Haji Bahrul selalu pakai itu sorban ke mana dia pergi.
Bener juga ya.
Ntar pas Anda lagi pakai ini sorban.
Tiba-tiba ketemu sama Haji Bahrul?
Dia yang lihat aneh.
Dia tahu dong kalau aneh yang curi ini sorban.
Kalau begitu juragan jangan keluar rumah.
Emangnya Bapak nggak kenal siapa yang ngasih minuman itu, Pak?
Bapak nggak tahu namanya.
Tapi seingat Bapak,
Bapak pernah ketemu sama dia di rumah Juragan Ali.
Aku harus bisa menjebak Juragan Ali.
Karena aku yakin dia yang mencuri sorbannya Bapak.
Karena setiap anak buahnya muncul, pasti sorban Bapak hilang.
Kalau begini terus, aneh bisa miskin ini.
Kayak suaranya Aisyah.
Suaranya tuh nusuk di jantung hati aneh.
Kalau nggak ditemuin, mubazir.
Waalaikumsalam. Ah.
jee walaikum salam
Kagak boleh, Neng.
Seorang perempuan datang ke tempat laki-laki yang bukan muhrimnya.
Mendingan sekarang Neng Aisyah pulang deh.
Bodoh sekali aku.
Kenapa aku mau mendatangi laki-laki yang tidak punya hati itu?
Dan dia sudah mempermalukan aku lagi.
Aku malu diusir seperti itu.
Biar saja Tuhan yang membalasnya.
Tuhan yang menghukumnya.
Kalau memang benar dia mencuri sorban itu.
Anda masih mau kerjasama dengan kami tidak?
Sudah 5 kali Anda membatalkan pertemuan tanpa alasan yang jelas.
Kalau begini terus,
Lebih baik saya tidak melanjutkan lagi hubungan bisnis dengan Anda.
pak pak pak jangan pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
Ya. Aduh.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada bapak-bapak.
Pokoknya semua persyaratannya pasti saya ikuti.
Yang penting hubungan kerjasama ini jangan sampai diputus.
Nanti kalau diputus saya bisa bangkrut.
Kalau gitu saya permisi dulu.
sama sama terima kasih
Iya, terima kasih.
Kayaknya dia stres berat.
Yang penting surat perjanjian sudah kita tanda tangani semua.
Emang lu.
Luar biasa ini sorban.
Sorban pembawa rejeki.
Dia langsung tanda tanganin kontraknya.
Sini, sini, sini.
Kayaknya Juragan Ali mulai kurang waras ya? Iya.
Ini pasti gara-gara dia nafsu cari duit.
Jadi kayak seperti itu.
Aduh, apa ini?
Pak Haji. Lihat Pak Haji, Juragan Ali kayak orang stres.
Jangan diketawakan.
Maaf, Haji. Insya Allah ini nggak bisa dibiarkan.
Juragan.
Juragan Ali, sebentar Juragan.
Juragan Ali, Juragan, sebentar saya mau bicara, Juragan.

Kalau sorbannya ane yang ambil.
Kelihatannya dia benar-benar stres ini.
Kita datangi, dia malah lari ketakutan.
Bagaimana saya nasihatin dia?
Ketemu aja dia nggak mau.
Sudah, saya tunggu di sini aja.
Kalau perlu sampai malam.
Mudah-mudahan Pak Haji Bahrul udah pulang ke rumahnya.
Nekat bener tuh Pak Haji.
Dia masih di sini.
Gara-gara nih sorban ya.
Jadi repot kita, nggak bisa keluar.
Mana perut lapar.
Di rumah kagak ada makanan.
Tolongin ya Allah.
Supaya bisa kabur dari Pak Haji.